Ya, selanjutnya setelah menangkap pemain sinetron Ridho Ilahi.
Anggota Satuan Narkoba Polres Metro Jakarta Barat.
Mencokok tiga orang yang diduga sebagai pemasok, pengedar, sekaligus bandar narkoba pada Senin malam.
Berdasarkan informasi hasil pemeriksaan Ridho Ilahi.
Ada lagi nggak? Petugas langsung menangkap seorang pria berinisial AK. Nggak ada. Yakin?
Selain itu, petugas menangkap dua orang berinisial SH dan RO.
Yang diduga sebagai pengedar sekaligus bandar yang memasok narkoba kepada Rido Ilahi.
Melalui AK, mereka ditangkap petugas di wilayah Bandung dan Depok, Jawa Barat.
Kepala Sat Narkoba Polrestro Jakarta Barat menyatakan akan terus melakukan penyelidikan.
Tentang kemungkinan lokasi syuting menjadi tempat peredaran sabu-sabu di kalangan artis.
Pertanyaan kami yang akan kami dalami, apakah pada saat proses pembuatan sinetron dan lain-lain yang merupakan tempat pekerjaan dari RI ini, itu juga dilakukan sebagai sarana atau wadah untuk melakukan transaksi-transaksi narkoba.